Dan saat ini telah tersambung melalui sambungan telepon Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Sulawesi Selatan, Bapak Andi Ishak, yang saat ini berada di Palopo, Sulawesi Selatan.
Selamat pagi Pak Andi Ishak. Pak Andi Ishak, bagaimana dengan kondisi terdampak akibat banjir pada pagi hari ini?
Terutama terkait dengan warga yang belum ditemukan, kemudian juga warga yang terpaksa direlokasi karena rumah mereka tergenang banjir, Pak.
Ya, situasi sekarang kan memang ada beberapa sungai yang meluap, antara lain Sungai Masamba, Sungai Rongkong, dan Sungai Meli.
Jadi beberapa pemukiman penduduk, pertanian, fasilitas umum dan fasilitas sosial terendam banjir.
Beberapa kecamatan yang terdampak antara
Laing, Kecamatan Masamba, Kecamatan Sabang, Kecamatan Baebunta, Kecamatan Baebunta Selatan, Kecamatan Malangke, dan Kecamatan Malangke Barat.
Sekitar 10 rumah diperkirakan hanyut dan 213 unit rumah yang tertimbun pasir dan lumpur.
Sementara korban meninggal sudah ditemukan tiga.
Jumlah KK yang terdampak sekitar 4.202 KK, 15.944 jiwa yang terdampak.
Sementara pengungsi sementara dilakukan pendataan di lokasi.
Adapun bantuan yang sudah diberikan oleh BPBD Sulawesi Selatan kepada Pemda Kabupaten Luwu Timur.
Antara lain makanan siap saji, sembako, dan terpal untuk tenda.
Yang merupakan kebutuhan dasar masyarakat yang dibutuhkan di sana.
Baik, Pak Andi, ini kita tahu bahwa kondisi banjir bandang kali ini jauh lebih parah dari banjir sebelumnya yang juga terjadi.

Masyarakat yang masih melaporkan keluarganya yang hilang dan belum ditemukan sampai saat ini.
Update-nya seperti apa, Pak?
Kami membaca mungkin sekitar berita 16 jam lalu, satu korban tewas.
Namun barusan Bapak menyebutkan sudah ada 13 orang tewas.
Bagaimana update terkini apabila masyarakat ingin mengupdate tentang kondisi anggota keluarganya yang masih hilang, Pak?
Sementara di lokasi sementara dilakukan pencarian.
Karena memang ada beberapa laporan bahwa masih.
Ada beberapa korban yang hilang yang belum ditemukan sampai saat ini. Baik.
Pak Andi, ini terkait dengan para pengungsi.
Tadi Anda katakan ada kurang lebih 15.000 orang yang terdampak akibat banjir bandang.
Lalu bagaimana dengan kondisi mereka saat ini, Pak?
Apakah mereka sudah dikumpulkan di suatu lokasi tertentu?
Sehingga proses distribusi bantuan, kemudian juga pengawasan terhadap penyakit.
Mungkin yang akan menjangkiti para korban terdampak banjir.
Memang sudah tersentralisasi, Pak?
Ya, jadi titik pengungsian sementara sudah dikumpul di sana.
Cuman sementara pendataan belum dilakukan.
Sementara masih dilakukan pendataan.
Jadi bantuan sudah ada semua di sana, Pak.
Seperti bantuan dari BPBD Sulawesi Selatan yang saya sebutkan tadi.
Bantuan dari swasta.
Bantuan dari BRI, Bank Sulselbar.
Bantuan dari kabupaten yang terdekat juga seperti Kabupaten Luwu Timur.
Dengan kota Kabupaten Luwu.
Pak Andi Ishak, terkait dengan kita mengingat bahwa bencana ini juga terjadi di tengah pandemi COVID-19.
Bagaimana pihak terkait untuk bisa menangani hal ini?
Karena mengingat penularan akan sangat mudah sekali di tempat pengungsian.
Ya, jadi di sana tetap dijaga jarak.
Tetap dilakukan untuk tetap memakai, diharapkan memakai masker di dalam masyarakat di sana.
Baik, terima kasih sekali Pak Andi Ishak untuk perbincangan pagi hari ini.
Melalui sambungan telepon selaku Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Sulawesi Selatan. Selamat pagi.